Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman meluncurkan program bibit unggulan perkebunan.
Bun 500 di Desa Sidomulyo, Kecamatan Bukti Batu, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Dalam program ini, Kementerian Pertanian akan membagikan 500 juta bibit unggulan perkebunan.
Kepada para kelompok tani secara bertahap antara 2019 hingga 2020.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman meluncurkan program BUN 500.
Sebuah program distribusi benih unggul perkebunan 500 juta batang.
Peluncuran Bun 500 ini tak hanya dihadiri oleh sejumlah pejabat pusat maupun daerah.
Ratusan petani yang ada di Desa Sidomulyo, Kota Palangkaraya, turut serta dalam kegiatan tersebut.
Pendistribusian bibit unggul ini dilakukan secara bertahap oleh Kementerian Pertanian.
Dari 2019 hingga 2024 mendatang di seluruh daerah.
Di Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Bibit unggulan perkebunan yang dibagikan ini terdiri dari 10 jenis komoditas.
Yaitu kakao, kelapa, kopi, karet, lada, teh, pala, cengkeh, tebu, dan jambu mete.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman mengatakan.
Bibit ini dibagikan secara gratis kepada kelompok tani.
Mentan menambahkan, Kementerian Pertanian sudah menyiapkan benih unggulan ini.
Sejak 3 tahun lalu dengan anggaran 5,5 triliun rupiah.
Dengan dana yang sangat besar tersebut,
Kementerian menargetkan produk perkebunan Indonesia menjadi nomor satu di dunia pada 2024. Sekarang target kami di
Kan adalah pertumbuhan ekonomi khusus sektor pertanian 3,5%. Alhamdulillah pertanian dan termasuk Anda, capaian kita 3,7%. Itu capaian kita sekarang. Tepuk tangan dong. Kalau untuk saat ini ekspor yang dominan apa, Pak, dari sektor pertanian? Perkebunan. Komoditasnya selain sawit? Ada sawit, ada karet, ada kopi, kopi yang paling primadona sekarang.
Kalau mau tanam, ingat ini semuanya gratis.
Bibit ini gratis untuk masyarakat.
Dengan adanya pembagian 500 juta batang bibit unggulan perkebunan ini,
Provinsi Kalimantan Tengah menyiapkan 500 ribu hektare.
Untuk lahan pertanian yang tersebar di 14 kabupaten.
Hal ini diutarakan Gubernur Kalimantan Tengah.
Di sela-sela peluncuran Boon 500.
Kalau mencari lahan.
Andai kata cuma dikata Pak Dirjen tadi cuma 900 hektar, 900 ribu hektar. Ya.
Kalau bisa. Nah, untuk Indonesia yang lain sudah sisanya kan gitu.
Kalau nanti monopoli Kalimantan Tengah tidak bagus.
Menteri Pertanian Amran dan Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran.
Juga melepas balon bertuliskan launching Bun 500.
Dan puluhan truk yang mengangkut bibit perkebunan.
Untuk didistribusikan kepada para petani di Kalimantan Tengah. Samsudinur, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.